Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti mengajak pemerintah DKI Jakarta untuk duduk bersama membahas persoalan reklamasi Teluk Jakarta.
Dalam jumpa pers yang dilakukan di kediaman dinasnya, Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti meminta pemerintah DKI Jakarta dan pengembang.
Untuk menghentikan sementara pembuatan pulau reklamasi di pesisir utara Jakarta.
Untuk menyelesaikan polemik reklamasi yang belakangan berujung kasus suap ini.
Susi mengajak pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk duduk bersama menyamakan pandangan.
Terutama supaya tidak ada lagi potensi pelanggaran aturan oleh para birokrat ke depannya.